Honeymoon kita yang terlalu singkat, tapi aku tuh harus. Mas, aku nggak apa-apa kok. Aku itu ngerti.
Aku sangat beruntung menjadi pendamping kamu.
Ya sudah, aku urus pembayaran dulu.
Halo, Mbak Ulfa. Gimana Tiana? Semuanya lancar kan? Iya. Iya Gina, tenang aja pokoknya.
Apaan sih lo? Gue kan udah minta maaf sama lo. Oh ya, gue berubah pikiran. Gue
Tetap jadi ikut lomba semalam. Ya, bagus dong.
Gue mau ngundurin diri.
Kenapa? Karena gue males pasangan sama orang yang plin.
Waktu berputar, namun hatiku tak kunjung pintar. Kembali berdarah, selalu bernanah. Saat.
Menghampiri penolakanmu setiap tak dapati sambutmu. Kak, Susan mana sih? Ini tadi dia bilang ke gue sakit. Sakit. Pagi, Wulan. Pagi, Bel. Lan, jadi gimana? Lo udah bilang belum ke Roman?
Kalau misalkan lo ngundurin diri jadi partnernya Roman? Udah.
Lo serius? Wulan, makasih banget ya. Lo baik banget.
Sama-sama. Ada hal Ini dia datang. Lo kemarin kenapa sih pulang cepet-cepet? Perasaan kemarin nggak mendung deh, cuma kan jemuran lo. Gila. Eh, Man, lo emang
Ngundurin diri. Gue gak jadi ngundurin diri. Oh, bagus lah. Akhirnya kita bisa.
Orang-orang kalau kita tuh nggak
Gue kayaknya nggak ikut deh.
Kenapa emangnya?
Ya, kenapa lu?
Gak ada lu.
Nganter nyokap gue ke rumah sakit.
Oh yaudah cepet sembuh deh buat nyokap lo.
Oh.
Ya udah deh GWS deh.
Kamu jadi bohong sama temen-temen kamu.
Tapi sayangnya gue mau ngundurin diri.
Gue gak pernah seserius ini.
Gue lagi semangat semangatnya ikut lomba.
Eh, dia malah mundur.
Aku dengar Wulan ngundurin diri ya?
Dari lomba musikalisasi puisi sama kamu.
Kalau gitu boleh dong aku yang gantiin posisinya Wulan.
Enggak, Pak. Maaf ya, Pak.
Kamu ini datang ke sekolah.
Mau belajar atau mau apa?
Kalau kamu mau benar-benar belajar,
Kamu harus banyak belajar.
Sekarang ikut Bapak ke lapangan.
Hormat pada bendera. Ayo. Ayo cepat. Ya.
Tiana, aku benar-benar harus minta maaf sama kamu.
Kita harus segera pulang.
Ya, memang ini.
Honeymoon kita yang terlalu singkat.
Aku itu ngerti kalau kamu itu sibuk.
Lagian kan kasian juga kalau Wulan kelamaan ditinggal, ya kan?
Itulah kenapa aku sangat beruntung.
Menjadi pendamping kamu.
Aku urus pembayaran dulu di lobi ya.
Semuanya lancar kan?
Iya Mbak, alhamdulillah semuanya berjalan dengan lancar.
Ya udah, nanti kamu coba mulai pengaruhi Andika.
Supaya dia membeli saham perusahaannya Mas Avandi.
Soalnya Mas Fandi itu lagi butuh suntikan dana.
Ya ampun, Mbak.
Aku ini kan baru berapa hari nikah.
Gak enak kalau langsung minta ini itu sama Mas Andika.
Ya jelas bisa lah.
Dia itu kan suami kamu.
Dia cinta sama kamu.
Pasti dia mau penuhi semua keinginan kamu.
Dengar ya, Tiana.
Pokoknya Mbak harap progres dari kamu segera mungkin.
Apa keputusan aku menikah dengan Mas Andika ini salah?
Sekarang Mas Gunawan membenci aku.
Sedangkan Mbak Ulfa dan Mas Fandi selalu menekanku seperti ini.
apa yang harus aku lakukan
aku harus menikah dengan andika
Allah.

Sekarang semua bukunya dimasukkan.
Lah biasanya kalau Wulan ke toilet lu ikutan kebelet.
Kena hukuman terus.
saya ingin kamu tinggal template